Dampak wabah penyakit mulut dan kuku atau PMK masih dirasakan para peternak sapi hingga kini.
Seperti yang dirasakan 300-an peternak yang tergabung dalam Koperasi Sapi Merapi Sejahtera, Samesta, di Sleman, Yogyakarta.
Yang terdampak PMK sejak Juli 2000.
Wabah PMK telah membuat penurunan hingga sekitar 30% baik jumlah sapi hingga produksi susu.
Bila sebelumnya terdapat 900-an sapi, kini hanya 600-an sapi saja yang mereka miliki.
Sementara produksi susu turun dari 3.500 liter per hari menjadi 2.500 liter per hari.
Untuk bangkit, mereka butuh bantuan seperti pakan konsentrat dan mineral booster.
Untuk konsentrat yang jelas untuk meningkatkan produksi susu, harapannya biar sapi-sapi dari anggota kami bisa pulih kembali.
Terus yang kedua terkait untuk reproduksi.
Reproduksi untuk sapi itu agar secara reproduksi pulih kembali dan akhirnya dia bisa dilakukan perkawinan ataupun inseminasi buatan.
Demi membangkitkan kembali usaha para peternak ini.
Yili Indonesia memberikan bantuan sesuai yang diharapkan para peternak.
And technology related support for the Indonesia dairy farmers. Saya ucapkan kami dari pengurus koperasi, saya mewakili dari pengurus koperasi.
Mengucapkan terima kasih atas support donasi dari PT Yili terkait untuk pemulihan.
kedamaian negara negara yang berjaya turun muda menjadi sprouts dari nelle roh
Isu soal ketahanan pangan ini menjadi satu isu utama yang dibahas dalam pertemuan G20.
Pertemuan Sherpa ketiga yang digelar di Yogyakarta pada 27 hingga 29 September 2022.
Diharapkan berhasil merumuskan draft Leaders Declaration.
Yang akan dibawa ke konferensi tingkat tinggi G20 pada November 2022 di Bali.
Sejak Sherpa kedua di Labuan Bajo Juli lalu,
Yili Indonesia ikut berpartisipasi dalam mendukung kesuksesan Indonesia sebagai presidensi G20.
Delegasi dari 39 negara dan organisasi internasional ini.
Ikut menikmati berbagai jenis es krim produksi Yili Indonesia.
Dengan merek dagang Joyday di berbagai kegiatan Sherpa ketiga ini.
Termasuk saat gala dinner di Pelataran Siwa, Kompleks Candi Prambanan, Yogyakarta.
We hope to play a role in
dan reflectir pesan krim
COVID-19.

yili group adalah sebuah perusahaan produk olahan susu terbesar di asia
28 recover.
Yili Group adalah sebuah perusahaan produk olahan susu terbesar di Asia dan berada di posisi terdepan selama 8 tahun berturut-turut. Perusahaan ini
Telah mempertahankan peringkatnya di antara 5 merek produk olahan susu dunia terbaik pada tahun 2020.
Produk Yili tersedia di lebih dari 60 negara dan daerah di seluruh dunia.
Dengan mempekerjakan hampir 60 ribu karyawan.
Di Indonesia, Yili memproduksi es krim Joyday.
Dan mendistribusikan produk ke 26 provinsi di Indonesia dengan 35 varian rasa.